Langsung saja kita sapa peraih medali emas Olimpiade Tokyo 2020, Greysia Polii Apriyani
Rahayu dan juga bergabung Chef de Mission Indonesia Pak Rosan Roeslani. Selamat malam Greysia, Apri, Pak Rosan.
Oke, saya harus ucapkan selamat untuk Greysia dan juga Apri yang berhasil mengukir sejarah.
Membawa harum nama Indonesia, Greysia Apri Parosan. Jadi begitu kita pasang gitu ya, apa.
Pengumuman e-poster gitu bahwa hari ini kita akan wawancara, banyak banget DM masuk ke saya.
Indonesia bangga banget. Cuman titip itu katanya buat Greysia sama Apri. Selamat Greysia, Apri.
Oke, saya mau ke Greysia dulu deh. Gimana Greysia setelah kemarin tampil kemudian berhasil membawa medali emas.
Sampai dengan sekarang masih dirayakan.
Seluruh oleh seluruh warga Indonesia, gimana? Udah mulai lega kah atau mungkin masih nggak percaya kah?
Atau gimana perasaannya? Hari ini baru bisa makan enak, Mbak. Setelah 20 hari nggak punya nafsu makan.
Dan hari Berapa hari nggak nafsu makan? 20 hari tadi baru makan apa, ayam goreng sama sambal.
Baru ngerasain nikmatnya makanan. Jadi terus juga.
Syukur sekali sama Tuhan dan berterima kasih banyak-banyak sama di sini ada Pak Chef Dungeon, ada pemerintah.
Pak Presiden yang selalu mendukung kami, pelatih kami, bahkan bulu tangkis Indonesia yang selalu benar-benar.
Tidak pernah berhenti percaya terhadap ganda putri Indonesia. Jadi kami sangat-sangat bersyukur dengan itu.
Sudah bisa menggantikan dengan prestasi Olimpiade ini.
Baik, abis ini boleh makan enak sepuasnya kok.
Ditraktir sama Pak Rosan kayaknya ya.
Apri, ketika kemarin kan lolos semifinal, akhirnya dipastikan masuk ke final ya.
Apa yang kalian berdua lakukan, apa yang kalian berdua pikirkan, harus menggodok strategi seperti apa?
Kita sih menyiapkan untuk performa kita aja ya.

Bilang udah tidur enak ya.

Nggak usah terlalu dipikirin, tapi kita tahu harus bermain seperti apa.
Gitu sih. Terus kayak udah nggak usah dibawa tegang-tegang.
Tapi tetap aja sih tegang juga sih sebenarnya.
Tegang juga ya.
Nggak tegang, cuman.
Gimana caranya kita saling mengingatkan supaya kita.
Gimana caranya kita membawa.
Lebih ya itu sih, terus kayak.
Udah nggak usah terlalu.
Kita istirahat dulu, tidur yang enak.
Tidur yang nyaman.
Dan besok ya udah biar aja besok.
Bisa itu tidur enak, tidur nyaman gitu sambil menunggu.
Itu juga pas mau tidur.
Kalau saya pribadi sih saya dengerin lagu.
Saya dengerin lagu pada saat saya mau tidur. Jadi.
Saya merem, merem, merem.
Supaya nggak terlalu dipikirin, saya dengerin lagu.
Pada akhirnya saya bisa tidur aja gitu, dengerin dengerin tidur aja, udah.
Kalau saya tidur paling enak itu pada saat sebelum final.
Justru sebelum final.
Saya bisa tidur 10 jam. Biasanya kemarin 10 jadi.
Semalam sebelum final tuh saya tidur 10 jam.
Sebelumnya itu cuma jam.
4 jam karena mungkin.
Udah masuk final lebih lega.
Dan ya puji Tuhan malah bisa.
Walaupun di sana itu kan tanpa penonton ya.
Tanpa kehadiran banyak banyak orang Indonesia yang ada di sana. Tapi.
Dukungannya itu nggak putus.
Dari ketika kalian lolos semifinal sampai masuk final plus.
Ini pun juga mengukir sejarah ya.
Ganda putri di ajang Olimpiade.
Banyaknya dukungan ini.
Kalian sendiri menerimanya ini sebagai bentuk.
Bentuk support yang sangat luar biasa.
Atau ada tersemat sedikit kayak,
Aduh, beban ya, takut takut tampil nggak maksimal.
Takut kalau misalnya nggak menang.
Ada perasaan itu nggak?
Nggak ada sih.
Kita menganggap ini kita.
Jadi kita melatih mindset kita untuk.
Menganggap semua support itu.
Semua beban, semua pressure itu sebagai.
Jadi kita selalu.
Tiap jam, tiap menit kita selalu oke, ini dukungan buat kita.
Energi positif buat kita karena.
Rakyat Indonesia telah mendukung.
Benar-benar mendukung. Jadi kita.
Mengambil itu kita merubah cara kita berpikir aja.
Jadi itu membuat sebuah energi yang positif yang pada akhirnya sangat-sangat.

Oke, Pak Rosan.
Bagaimana melihat performa dari dua Srikandi kita yang berhasil mengukir sejarah?
Membawa nama harum Indonesia di sana, meraih medali emas.
Ya tentunya ya alhamdulillah kita semua sangat bangga ya.
Dengan perjuangan dan semangat dari Grace.

Luar biasa yang kita saksikan sendiri.
Walaupun di sini sudah cukup lama.
Pastinya dengan seluruh protokol kesehatan yang ada itu tidak gampang loh.
Atlet-atlet kita ada kejenuhan.
Karena kita tidak boleh ke mana-mana kan.
Hanya Wisma Atlet, tempat latihan, dan.
Tempat bertanding, udah.
Nggak ke mana-mana. Jadi protokol kesehatan sangat ketat.
Tapi semangatnya mereka luar biasa.
Santai, yang penting fokus dan berbuat aja yang terbaik untuk Merah Putih.
Udah, dan hasilnya kita lihat alhamdulillah menyumbangkan medali emas.
Apri, sebagai pasangan gitu ya, ganda putri, menggabungkan dua jiwa itu kan bukan hal yang mudah ya.
Jadi intinya sebenarnya kunci pertamanya adalah kekompakan.
Nah, bagaimana sih cara kalian ini membangun kekompakan?
Kita membangunnya itu dari komunikasi ya.
Kita dari komunikasi, penerimaan kita, bagaimana caranya kita mengubah mindset ya.
Tapi gimana caranya kita untuk bisa saling menerima, menerima dengan tulus gitu.
Jadi pada akhirnya itu bisa membangun komunikasi yang baik antara saya dengan Kak Grace.
Maupun dari lapangan, dari dalam lapangan. Jadi pada akhirnya.
Jadi nyambung aja gitu.
Aja maksudnya mau ya.
Chemistry-nya mungkin sudah dapat sewaktu pas kita sering pergi pertandingan bareng, kita daily life kita di asrama bagaimana.
Nah, chemistry-nya itu dibangun pada saat itu, bukan pada saat pas pertandingan kemarin sih.
Tapi itu jauh sebelumnya.
Tahun itu kita sudah bangun chemistry itu sehingga kita bisa membangun suatu hubungan yang kelihatannya di TV.
Atau orang lihat.
Itu seperti menyatu gitu.
Jadi padahal itu yang naturalnya kita aja memang.
Greysia, chemistry tadi yang Greysia sampaikan, apakah ini juga menjadi alasan katanya Greysia menunda pensiun untuk sementara waktu?
Jadi APRI ini menjadi alasan utama Greysia, betul?
Perlu dibimbing soalnya.
Salah satunya ya memang itu, memang salah satunya itu, dan yang paling waktu itu yang paling lebih hit pikiran saya itu adalah suatu pelatih saya bilang.
Tolong tahan dulu untuk sebelum kamu pensiun, tolong bantu adik-adik kamu dulu.
Ya sekitar 6 bulan lah, satu tahun gitu.
Setelah itu ya terserah kamu deh mau ngapain gitu.
Eh, nggak taunya keterusan kan.
Ya udah jangan dulu dong sampai
Pandemi, ya udah tunggu lagi.
Lanjut deh ya, nggak jadi gantung raket.
Waktu itu kalau nggak salah 2017, betul ya?
Iya, di tahun 2017 karena setelah Olympic Rio itu kan partner saya yang kemarin Nitya Krishinda cedera dan dia harus menjalankan surgery.
Kan memakan waktu lama. Jadi saya di mana saya ada kosongan partner.
Gitu. Jadi di situ mana Apri di 2017 awal Januari itu baru masuk pelatnas.
Apa yang waktu itu Greysia lihat dari Apri sehingga selain tentunya tadi coach gitu ya.
Tapi melihat Apri yang yakin banget bahwa saya bakalan dapat chemistry banget nih sama Apri gitu.
Dan kayaknya memang saya harus melanjutkan karir saya, belum boleh pensiun dulu.
Apa yang Greysia lihat sih dari Apri waktu itu?
Yang waktu itu memang yang saya lihat waktu dia masih di klub ya, belum di pelatnas.
Ada sesuatu mungkin karena kami pemain bulu tangkis dan kami bisa merasakan aura, hawa yang calon-calon jadi juara gitu.
Nah, saya melihat APRI ini ada, punya waktu itu.
Cuman hanya memang harus ditempah, dibina, diajak jalan bareng itu baru kelihatan.
Jadi tapi dia punya bibit.
Nah, waktu itu juga pas banget Apri masuk ke Cipayung di Pelatnas, pelatih.
Juga mempunyai pemikiran yang sama gitu.
Jadi pelatih juga kasih tahu, kamu nih kayaknya bagus, cocok nih pas dilihat nih sama Apri.
Ya memang pas kebetulan puji Tuhan kita pas debut pertandingan pertama dan langsung juara.
Itu menjadi tanda gitu kan, menjadi tanda bahwa wah memang harus apa namanya, memang harus dipertahankan sampai 2020 nih kayaknya.
Kasian waktu itu ya. Apakah
Itu juga yang menjadi alasan kenapa Apri kok sering banget cium tangan sama Greysia kayaknya ya.
Ini juga jadi pertanyaan. Tapi kita akan bahas Greysia, Pak Rosan dan juga Apri, kita akan bahas kenapa itu sering banget cium tangan ya.
Usai jeda berikut, jangan ke mana-mana.
Baik, kita lanjutkan dialog kita bersama Greysia Apriani.
Dan juga Pak Rosan.
Oke, Grecia, Pak Rosan dan juga Apri masih bersama kami ya.
Oke, menyambung tadi pertanyaan sebelumnya.
Jadi kalau yang kita terima adalah bagaimana Apri memandang sosok Greysia itu adalah kakak ya.
Selain partner tentunya adalah seorang kakak.
Itu juga banyak banget nih yang nanya dan merhatiin kenapa sih Apri tuh sering banget cium tangan gitu.
Kalau misalnya selesai pertandingan?
Ya karena itu nggak tahu ya, refleks ya.
Refleks aja karena memang juga udah kebiasaan saya sih.
Kebiasaan saya kalau setiap saya salim ke sama yang lebih tua pasti saya akan nggak segan-segan untuk cium tangan gitu.
Ya itu aja sih, karena kebiasaan aja. Jadi pada akhirnya.
Oke, jadi seperti bentuk hormat gitu ya.
Kita tertarik juga bagaimana perjalanan Apri gitu ya dari Konawe berangkat ke Jakarta.
Betul nekat datang ke Jakarta masuk pelatnas dengan modal 200 ribu pada saat itu?
Boleh diceritakan kenapa begitu nekat gitu dengan modal 200 ribu gitu datang ke Jakarta masuk pelatnas?
Tadi awalnya kan memang belum.
Pastikan dari Juli ya.
Jadi emang dari klub dulu.
Jadi memang dengan rasa apa ya, semangat aja sih, semangat juang yang tinggi.
Jadi ya udah berangkat aja, nggak mikirin apa pun gitu.
Gitu aja, saya juga bingung kenapa.
Cuman itu doang yang ada di pikiran saya soalnya.
Oke, termasuk jadi apa aja dilakuin, termasuk katanya juga bahkan sampai pernah bantu keluarga gitu jualan sayur?
Enggak, itu bukan.
Jadi memang buat Keluar semua.
Jadi memang, aduh.
Jadi emang kecil tuh kalau mau buat jajan aja tuh harus jual sayur dulu biar baru ada uang jajan.
Jadi saya, mama saya itu, almarhumah mama saya itu metik apa namanya sayur-sayuran di belakang rumah.
Metik-metik sayuran di rumah, terus almarhumah itu mengikat.
Jadi dia harus pisah-pisahin gitu. Ini berapa.
Masih 1.000, masih 500 perak.
Dulu 250, 200, ya udah jadi aduh. Udah. Jadi.
Lakulah sayurnya.
Jadi pada akhirnya kalau udah ditaruh di situ di kayak di tempat gitu.
Ya kata almarhum mama saya, udah nih jualin supaya ada uang jajan.
Ya udah jadi saya jualin aja, saya ke rumah-rumah sebelah.
saya ke rumah rumah sebelah
Oke, jadi muter-muter aja gitu ya di situ ya.
Termasuk apa kata Bapak?
Panggilnya bapak atau ayah?
Apa kata Opande gitu, kamu nekat datang ke Jakarta modal 200 ribu nggak tahu gitu.
Maksudnya masih hutan belantara, ya kan?
Gimana kata orang tua waktu itu?
Karena papa mungkin Opandi juga udah yakin ya sama saya juga gitu.
Karena kan dari saya angkat itu kan.
Memang ada dari pemerintah.
Pemerintah saya itu yang di Konawe itu.
Memang ngasih bantuan juga pada saat itu.
Jadi memang papa saya kan juga udah tahu.
Jadi bapak saya tahu kalau saya ada bantuan setiap bulannya.
Dan ya udah.
Dan papa saya juga alhamdulillah, Opande juga yakin sama saya.
Jadi ya udah.
Tidak perlu khawatir gitu.
Nggak khawatir jadinya.
Kemenangan kamu ini juga sekaligus menjadi kado ulang tahun ya?
Kalau saya langsung sambungkan dengan Opande.
Apakah sudah bergabung Bapak dari Apriani?
Halo, selamat malam Bapak.
Selamat malam, Bu.
Halo, di sini sudah ada Apri, Greysia, dan juga Farosan.
Apri, sudah ada Opande di sini?
Halo Pande. Bang Pande, selamat malam. Selamat
Saya yakin sebenarnya kemarin sudah video callan pasti ya.
Opande, ini menjadi hadiah ulang tahun paling berkesan, paling berharga sepanjang hidup ya.
Bagaimana melihat perjuangan Apri yang begitu gigihnya gitu ya.
Sampai bisa mengharumkan nama Indonesia kemarin.
Syukur.
Bersyukur kepada Allah.
Sosok Apri itu seperti sosok anak yang seperti apa sih Opandya sebenarnya?
Apri itu anak yang seperti apa?
Keras kepala kah?
Dia paling baik itu anak.
Tidak bandel, enggak.
Manja? Oke, betul Apri, kamu manja?
ya.
Opande boleh cerita juga bagaimana waktu itu membuatkan atau memberikan raket kayu ya.
Pas Apri waktu masih kecil ya.
Memang sudah terlihat bakat itu?
Ya, ini reketnya ini.
Oh, itu raketnya, boleh ditunjukkan?
Ini reketnya dulu.
Anunya bulunya ada di atas.
Itu Opande sendiri yang bikin? Marepo ini.
Ini raketnya dulu ini, Apri.
Oh, oke. Apri, ini ada raket kayu kamu loh, raket kayu bersejarah dikasih lihat loh ini.
Sebelumnya saya pernah lihat itu loh. Ternyata papa saya nyimpan.
Ini waktu umur berapa, Apri?
Waktu umur berapa ini dibuatkan sama Opande raket kayu?
Aduh, umur berapa ya? Masih kecil pokoknya, umur berapa ya, Pak?
Tiga lebih tahun.
3 tahun itu sudah mulai main pakai itu.
Oke, Opande, di sini ada Apri, ada Greysia, ada Parosan juga. Apa yang mau disampaikan?
Yang jelas.
Apa yang mau disampaikan untuk Apri dan juga Greysia?
Terima kasih sama anu perjuangannya.
Sehingga bisa membawakan nama baik negara, orang tua.
Oke, Apri, apa yang mau disampaikan untuk salah satu sosok yang pastinya berjasa buat kamu?
Nanti kalau misalnya, wah, itu medali emasnya tuh untuk Opande tuh.
Apa yang kalau misalnya nanti pulang kampung, apa yang mau dilakukan pertama kali?
Atau mungkin mau makan apa atau mau ngapain?
Mau pertama pulang pasti mau ke kuburan almarhum pasti ya.
Jarah dulu.
Terus habis.
Ya baru makan-makan paling kayak gitu aja sih.
Oke. Kita masih tahan untuk ngobrol sama Apri dan juga Greysia.
Terima kasih Pak Amiruddin Opande sudah bergabung dengan kami.
Terima kasih, selamat malam.
Bangga banget pasti ya punya anak seperti Apri.
Saya masih lanjutkan pembicaraan saya dengan Apri, Pak Rosan dan juga Greysia. Oke.
Pak Rosan, bagaimana kemudian ini bisa menjadi tentunya bisa menjadi momentum ya untuk Indonesia.
Bahwa kita mampu, kita masih bisa untuk unjuk gigi di kancah olahraga dunia.
Tapi mungkin yang menjadi permasalahan nanti adalah bagaimana bisa mencetak regenerasi ya.
Regenerasi Apri Grecia Junior yang juga nantinya bisa mengharumkan nama Indonesia, Pak Rosan.
Ya, memang kuncinya untuk kita menjaga tradisi, tidak hanya tradisi medali tapi juga tradisi emas.
Kuncinya adalah di regenerasi.
Dan kalau kita lihat baik di bulu tangkis, di angkat besi, dan juga di cabang-cabang lainnya, panahan, regenerasi itu berjalan dengan baik ya.
Kita lihat juga Apri ini juga usianya juga masih panjang ini perjalanannya, dan Grace dengan terus berlatih juga perjalanannya insya Allah juga masih panjang dan terbukti.
Terbukti masih juara juga kan?
Jadi
Kita lihat juga baik di cabang-cabang lain gitu.
Greysia kayaknya masih belum boleh pensiun nih kayaknya.
Greysia, ini kamu lihat atau enggak aja ya, di social media ini banyak banget, kita tahu Greysia itu kan sahabatan banget sama Agnes Monica.
Jadi ada satu potongan gambar gitu. Jadi ada satu potongan gambar kamu tuh tampil di salah satu video klipnya Agnes. Mungkin 7-8 tahun yang lalu gitu ya. Judulnya Muda gitu.
Jadi Greysia tuh bilang.
One of your dream adalah mimpi kamu adalah kamu bisa membawa medali emas, and it happens now.
Iya, betul, betul, betul sekali.
Itu yang saya tulis sendiri, jadi kayak dia suruh, udah terserah lu mau tulis apa yang lu mau, itu apa gitu.
Karena di lagunya itu kan memang sangat positif ya.
Aku muda aku bisa mimpi apa yang.
Kita bisa raih kalau kita mau ada kerja keras dan kegigihan.
Jadi ya saya cuma tulis itu aja.
Dan saya nggak tahu juga bakal nyampe atau enggak sih dengan segala kejadian saya yang ada waktu pada itu.
Tapi puji Tuhan ya sekarang dibayar.
Amin ya. Jadi intinya kita harus menggantungkan mimpi kita setinggi tingginya ya.
Balik lagi bagaimana kekompakan kalian?
Kita penasaran, kalian tuh pernah berantem gak sih?
Pelatih saya sampai ketawa.
Saya ada.
Hati kami ada di sini.
Pelatih sampai ke
Berarti saya ketawa ini.
Apa yang membuat kalian berselisih gitu?
Terus gimana cara kalian ngatasin?
Kan ya main bareng, sekamar mungkin bareng juga, ke mana-mana bareng.
Kan nggak enak kalau misalnya diem-dieman.
Gitu. Enggak, ini kalau berantem itu ada yang serius, Mbak.
Kalau receh tadi.
Kayak tadi makan ayam nih.

Tiba-tiba hilang, Pak. Saya bingung, nggak taunya dia di sebelah udah gini.
Ya udah kakak ngalah ya, kakak ngalah.
Ya udah dimakan. Udah di mulut, udah di mulut. Gitu. Tapi receh. Gitu. Tapi
Kebanyakan mungkin yang jadi kenapa kita semakin kompak justru ada perbedaan pendapat.
Itu membuat kita jadi semakin satu kan. Itu adalah lebih ke jenjang karena kita kan jenjang umurnya cukup jauh ya. Pada 10 tahun.
Di sini. Jadi di mana saya levelnya mungkin yang sudah di A, sedangkan dia ada di B.
Gitu. Dan dia bagaimana mungkin waktu itu dia mau menjadi orang yang dewasa, bagaimana caranya. Nah, saya
Pengen tarik dia, tapi saya harus turun dulu ke bawah, terus baru bisa narik gitu. Nah, sedangkan dia
Saya ada di sini, dia harus ikut, dia harus kayak saya 30 20. Dia kita harus ada di 25. Kita berdua, bukan cuman bukan.
Pemikiran juga ada di 25 Apri begitu juga harus ditarik sampai 25, saya harus diturunkan.
Egonya dan segala macam yang membuat perselisihan atau bukan perselisihan ya, tapi perbedaan pendapat.
Dan perbedaan pikiran, beda generasi itu yang membuat kami jadi lebih kuat sih dan sering tiktokan.
Bareng, jadi itu membuat Iya. Itu dia tuh kuncinya, sering tiktokan bareng ya. Eh, Apri, Apri, saya mau tanya deh.
Apa kalian itu kan berarti kan saling mengisi intinya. Kalau tadi kata Grace bilang ya, saling mengisi. Tapi
Pernah ngerasa kayak ngiri atau iri-irian gitu nggak sih? Kayak mungkin, aduh kok kenapa Grace
Kayaknya lebih banyak dapat spotlight atau mungkin lebih banyak diwawancara gitu. Pernah nggak? Pernah.
Ngerasa kayak gitu? Enggak sih, karena saya juga tahu diri ya, Kak. Karena maksudnya.
Kan saya juga tahu ya, maksudnya kan Kak Grace kan juga udah lebih senior daripada saya.
Dan dia nggak ada.
Terus saya misalkan sekarang dia dapat banyak hal gitu yang maksudnya misalnya dalam materi.
Spotlight, dan saya melihat itu saya senang banget. Saya melihat seperti, wah gila ya, adik gue akhirnya, maksudnya dengan bisa bertumbuh maju gitu.
Yang dia cita-citakan. Karena saya merasakan.
Saya pernah ada di umurnya dia, Mbak.
Tapi dia belum ada di umurnya saya.
Apa yang dia
Saya pernah merasakan apa yang dia rasakan.
Jadi itu membuat saya mau.
Menjadi lebih bahagia.
Malah pengen termotivasi.
Untuk memberikan lebih lagi gitu.
Kalian ini kan mendapatkan banyak hadiah.
Berlimpah gitu ya.
Ada bonus 5 M, bahkan.
Ada yang mau ngasih rumah, bakso aci, sapi.
Dan lain sebagainya. Kita ke bonus 5.
Dulu deh gitu, sampai ketawa tuh Apri itu.
Ini bonusnya mau diapain?
Mau dibeliin apa?
Belum tahu sih buat apa ya.
Yang penting buat masa depan aja lah.
Untuk masa depan, masa tua.
Nanti kan juga harus pinter-pinter ya.
Karena kan kita juga.
Nggak muda terus juga.
Jadi omongan gue.
Dia emang harus pinter-pinter.
Emang harus pintar-pintar sih.
Oke, begitu juga dengan Greysia.
Tadi Apri ngomong masa depan ya.
Gimana kalian melihat masa depan?
Bulu tangkis Indonesia.
Masih banyak tentunya yang harus.
Untuk mencetak generasi generasi emas selanjutnya.
Anak-anak generasi.
Selanjutnya. Jadi ini adalah suatu momen di mana.
Mereka pasti akan, wah saya juga pengen jadi kayak Kak Apri.
Saya juga pengen.
Adalah contoh mana saya melihat senior saya. Saya pengen banget.
Jadi kayak Sandi, saya pengen banget jadi kayak Taufik Hidayat, Hendra Setiawan dan segala macam, Liliana Natsir.
Jadi itu yang membuat memotivasi yang lebih lagi.
Jadi ya, dan khususnya di ganda putri saya berharap banget supaya tidak sampai di sini aja.
Tapi ada APRI-APRI yang lainnya yang bisa berprestasi bahkan lebih daripada ini.
Baik, terima kasih Pak Rosa Rosani, Greysia Polii, dan juga Apriyani Rahayu.
Telah berbincang untuk CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sekali lagi selamat atas prestasi kalian yang luar biasa.
Maju terus bulu tangkis Indonesia, kita tunggu ya kedatangannya, kepulangannya kembali ke tanah air.
Terima kasih Greysia Parosan, Apri, selamat malam.